Pak, saya Mir berangkat dulu.
Pak, saya Mir berangkat dulu.
Dok, istri saya tadi sempat jatuh.
Terus sempet pingsan juga.
Tapi sekarang udah sadar.
Ada kenapa-napa dong?
Baik, saya akan cek dulu ya, Pak.
Bapak silakan tunggu di ruang tunggu.
Moga-moga kondisi Andin baik-baik saja ya.
Al sudah membaik kondisinya.
Ya, sekarang Andin kayak begini.
Lagi diperiksa dokter.
Kita tunggu aja ya.
Kamu juga.
Karena kamu baru pulih juga.
Semoga aku mendapatkan petunjuk.
Soal tes DNA.
Saya mau nanya soal tes DNA yang dulu pernah dilakukan.
Ya, lalu kenapa, Pak?
Saya diperintahkan oleh Pak Aldebaran.
Ada surat kuasa dari Pak Aldebaran?
Nggak ada.
Kalau nggak ada nggak bisa, Pak.
Sudah kuduga.
Ternyata susah untuk mendapatkannya.
Tapi boleh tahu tanggal berapa dilakukan tes DNA itu?
Kami tidak bisa menginformasikan kepada sembarangan orang.
Walaupun anggota keluarga sekalipun.
Kalau tidak ada surat kuasa, tetap tidak bisa, Pak.
Ya udah kalau gitu.
Puasa harus tetap.
Ya Allah.
merupakan ter varied
Gue mau jelaskan semuanya ke Andin hari ini.
Kalau bisa lo ajak Michi juga.
Gue juga butuh lo dan Michi buat yakinin Andin.
Bisa jadi salah paham ini.
Gue harus bantu Al.
Gue telepon Michi dulu aja kali ya.
Makasih ya, Bu Dokter.
Cepet sembuh ya sayang.
Ya, makasih Bu Dokter.
Permisi, Bu.
Lo di mana sekarang?
Iya, ini aku masih praktek kok.
Tapi sekitar setengah jam lagi selesai, kenapa?
Yaudah, ntar gue jemput ya.
Mau ngajak buka puasa lagi?
Ini jauh lebih penting.
Pokoknya dengerin gue.
Ntar gue jemput di lobi rumah sakit ya.
Tumben banget dia serius.
Pasien selanjutnya.
Haji.
kamu ceroboh banget sih
Kamu gampang banget dikenalin.
Itu jangan-jangan si Ricky.
Nanti fotonya aku kasih tahu Randy.
Gak kelihatan ya mukanya.
Nanti aku kasih tau Randy aja.
Gua udah di depan lobi, buruan dong.
Ini aku udah mau ke sana kok.
Udah lama loh gak ketemu.
Kamu ngapain ke sini?
Ini habis beli obat buat papa.
Yaudah aku duluan ya.
Michi lama banget sih.
Ini penting banget tau gak sih?
misi suka ga
ada apa sih gak jago ketemu buru buru
Lu tuh lama banget sih.
Lu tau gak sih kalau gue lagi sakit ibaratnya gue udah mati kali.
Dari tadi loh.
Suster lihat dokter Michelle nggak?
Oh, di sana, Pak.
Makasih ya, Sus.
Emang ada apa sih?
Jadi gini, hari ini Al bakal ngomong sama Andin mengenai hasil tes Reina.
Hasil tes apa ya?
Lu tuh ngapain sih ada di sini?
Gak jelas banget tuh nguping ya.
Lu gak sopan tau gak jadi orang.
Hanya saja nggak sengaja terdengar.
Soal dia selalu ikut kalau Aldebaran itu lagi tes kesehatan.
Kirain tes apa?
Udah ngobrolnya?
Rafael, aku sama Angga duluan ya.
Kayaknya tadi gue dengernya nggak gitu deh.
Al mau kasih tau Andin soal tesnya Reina.
Tes apa ya?
Dok, gimana keadaan istri saya?
Ada yang cedera?
Alhamdulillah tidak ada yang cedera.
Dan selamat ya, Pak.
Bapak akan segera menjadi bapak.
Jadi bapak?
Iya, betul, Bu.
Tadi saya melakukan USG ke Bu Andin.
Dan ternyata Ibu Andin hamil.
Dan saat ini untuk perkira usia kandungannya.
Sudah masuk 6 minggu.
terima kasih rina
Tapi kira-kira tadi.
Rafael denger gak ya?
Mudah-mudahan aja dia nggak dengar.
Terus ini kita ke mana?
Ke rumah Al?
Aku deg-degan deh, enggak?
Aku takut banget Andin tuh gak bisa nerima kenyataan.
Ya udahlah.
Gue juga doain yang terbaik.

aku mau ke rumah

Kasih tahu saya.
Ini kado terindah buat saya.
Akhirnya Rena punya adik, Mas.
Apa Bapak mau lihat janinnya?
Kalau bisa boleh.
Baik, sebentar ya, Pak.
Aku masih.